Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo pada Jumat pagi melantik Eko Wibowo sebagai pejabat Gubernur Sumatera Utara.
Seiring berakhirnya masa jabatan Gubernur Sumatera Utara Tengku Eri Nuradi periode 2000.
Usai pelantikan, Mendagri meminta Eko Wibowo mengerahkan sumber daya untuk memaksimalkan pencarian korban kapal tenggelam di Danau Toba.
Pelantikan Eko Wibowo sebagai pejabat Gubernur Sumatera Utara berlangsung di Aula Raja Inal Siregar, kantor Gubernur Sumatera Utara.
Sebelumnya Eko Wibowo bertugas sebagai Direktur Jenderal Bina Administrasi Kewilayahan Kementerian Dalam Negeri.
Usai melantik PJ Gubernur Sumatera Utara, Tjahjo Kumolo memerintahkan Eko segera meninjau lokasi tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba.
Ia mendesak agar Eko segera menyelesaikan masalah yang kini dihadapi para korban kapal tenggelam.
Saya minta besok pagi datang ke Danau Toba, meninjau dan menggerakkan masyarakat Pemda setempat untuk mendukung pencarian korban dari kapal yang tenggelam itu.
Yang kedua, waktunya mepet, undang KPU dan Panwas.
Baik yang pilkada provinsi, pilkada tingkat 2, apa-apa yang kurang, apa yang harus didukung, bagaimana logistik daerah.
Dan yang ketiga, koordinasi dengan Kapolda untuk stabilitas.
Dan yang keempat, jaga netralitas ASN.
Berdasarkan laporan yang kita terima sementara, itu arahannya adalah agar supaya dikaji secara mendalam, ya, semua persoalan-persoalan yang ada, kemudian dicarikan solusi.
Nah, solusinya itu.
Satu, harus ditaati standar pelayanan minimal, standar keselamatan.
Masa jabatan Tengku Erry Nuradi sebagai Gubernur Sumatera Utara berakhir sejak 17 Juni 2018 lalu.
Dia menggantikan posisi Gatot Pujo Nugroho yang tersandung kasus korupsi.
Resi Erlangga, Medan.